Inilah suasana haru mewarnai kedatangan jenazah satu keluarga yang meninggal.
Akibat kecelakaan di Ciamis, Jawa Barat.
Bahkan salah satu keluarga kerabat pingsan.
Jenazah langsung dimakamkan di pemakaman keluarga di Desa Burujul Wetan,
Kecamatan Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat, Senin malam.
Lima jenazah dimakamkan dalam satu liang karena merupakan keluarga dekat.
Sementara itu, dua jenazah lain dimakamkan di Desa Burujul Kulon.
Dan satu jenazah lagi langsung dibawa ke wilayah Tolengas Tomo, Sumedang.
Untuk dimakamkan di pemakaman umum Sukaresmi.
Sepakat keluarga korban almarhum.
Di sini ada 5 orang yang dimakamkan, Pak.
Kebetulan ada 6 orang yang satu jenazah dimakamkan di komplek Burjuwetan juga.
Tapi beda TPU gitu.
Sebelumnya, kecelakaan maut terjadi di Jalan Sukamantri, Ciamis, Jawa Barat.
Senin pagi tersebut.
Sebuah mobil bak terbuka yang mengangkut 17 orang masuk jurang sedalam belasan meter.
Akibatnya 7 penumpang tewas.
Dan penumpang lain menderita luka berat dan ringan.
Korban tewas terdiri atas 5 orang dewasa dan 2 orang anak.
Para korban berasal dari Majalengka dan hendak menghadiri undangan pernikahan di Panjalu.
Polisi bersama warga setempat kesulitan mengevakuasi mobil dari jurang.
Alat berat dan kendaraan penarik beberapa kali pun terhenti saat menderek mobil tersebut.
Bisa dilihat kontur jalan sebelum TKP memang menurun.
Kendaraan yang terlibat juga Colt Diesel yang dengan bak terbuka memuat penumpang.
Nanti kami akan melihat disesuaikan dengan petunjuk-petunjuk lainnya.
Apakah ada dugaan remblong ataupun faktor-faktor yang lainnya.
Saksi mata menuturkan mobil bak yang berisi 17 penumpang asal Majalengka tersebut.
Melaju dengan kecepatan tinggi saat melintasi jalanan menurun dan berliku.
Kendaraan kemudian melaju tak terkendali.
Melewati lahan perkebunan hingga masuk ke jurang sedalam belasan meter.
Ibu ngelihat seperti apa, Bu?
Saya ngelihat itu pan tadi ngejerit, ada orang-orang teh.
Terus itu apa? Karena mobilnya tarik, kencang, jadi langsung itu terbang.
Mobilnya terbang.
Polisi pun saat ini masih menyelidiki penyebab kecelakaan maut ini.
Berbagai kemungkinan masih bisa terjadi.
Mulai dari akibat remblong hingga kelalaian sopir.
Tim Liputan CNN Indonesia.